Menjelang pemilu 2024, fenomena bursa transfer tokoh politik kian menggeliat.
Yang terbaru, mantan Gubernur Nusa Tenggara Barat, Tuan Guru Bajang Muhammad Zainul Majdi.
Resmi bergabung dengan Partai Perindo pada Sabtu.
TGB yang sebelumnya bergabung di Partai Golkar mengatakan.
Ia rela loncat pagar untuk mendapatkan ruang berekspresi dan menyampaikan gagasan politik lebih luas.
Pertama, saya sudah cukup lama tidak aktif di Golkar dan menurut saya platform, saya sampaikan tadi semua partai politik itu sama. Ya. Tetapi ruang-ruang untuk kita bisa berekspresi, bisa menyampaikan gagasan-gagasan politik kita, ya. Nah, itu kan juga perlu ruang yang cukup. Ya. Dan saya melihat bahwa Pak Hari memberikan ruang itu.
Serupa tapi tidak sama, mantan Presiden PKS Anies Mata juga berpindah haluan dengan membuat partai baru bernama Partai Gelora.
Anies tak sendirian, Gelora banyak diisi gerbong ex-PKS ketika Anies menjabat, seperti Fahri Hamzah.
Hijrah itu termasuk hijrah politik adalah keputusan.
Orang-orang yang merdeka.
Yang punya semangat untuk move on.
Dan itu tidak selalu punya makna yang sempit dari satu kelompok ke kelompok yang lain.
Tidak begitu cara mengartikannya.
Dari pikiran lama kepada pikiran baru.
Dari tradisi lama kepada tradisi baru.
Dari masa lalu kepada masa depan.
Selain nama-nama tersebut, beberapa tokoh politik juga tercatat.
Kini beralih dengan kendaraan politik yang baru.
Bursa transfer tokoh politik seakan menjadi tren politik di Indonesia.
Di mana partai politik menjaring sebanyak-banyaknya tokoh yang dinilai dapat menggenjot suara partai.
Tidak ada yang salah dan juga benar terkait dengan fenomena ini.
Namun hal ini seakan menyingkap terkait dengan kaderisasi partai-partai yang ada di Indonesia.
Yang terkesan tidak berjalan.
Direktur Lingkar Madani Indonesia Ray Rangkuti mengatakan,
Fenomena ini tak lepas dari partai politik yang terkesan hadir hanya setiap 5 tahun sekali.
Hal ini membuat masyarakat tak merasa punya ikatan dengan partai politik.
Pemilih yang kita sebut sebagai masa mengambang.
Menggunakan hak pilihnya ke mana saja dari partai-partai politik yang mereka inginkan.
Yang pada umumnya pemilih kita itu akan menjatuhkan pilihannya pada tokohnya, bukan pada partainya.
Rai juga menyebut lemahnya kaderisasi serta minimnya proses ideologisasi dalam parpol.
Membuat politik ketokohan menjadi kuat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.